Lo gak perlu takut lagi.
Gue udah gak punya waktu lagi.
Eh, udah ada nih penelponnya.
Siapa, siapa, siapa, siapa? Halo. Langsung aja.
Ini penggemarnya Axelover loh.
Ini kelihatannya penggemarnya Gibran ya.
Kamu udah siapin puisinya?
Nah, boleh tuh dibacain tuh, Uri.
Ada banyak panggilanmu, Bunda.
Satu yang pasti.
Panggilan itu lebih mulia.
Kau relakan tubuhmu.
Sebagai pintu masuk kami ke dunia ini.
Kau hancurkan egomu.
Di balik derai tangis kami.
Kau adalah pelangi dalam jiwa.
Saat aku tetap dalam pangkuanmu.
Banget ya, Emily.
Menyentuh banget loh ini.
Gue aja sampai mau nangis lo dengernya.
Berarti emang di sini membuktikan.
Kalau seandainya Burito adalah.
Terima kasih ya.
Mudah-mudahan puisi dari Woody.
Bisa menjadi pemenang di malam hari ini.
tapi tunggu dulu wuri
Di sini kita juga bakal membuka.
Untuk Axelover yang
Akan mempersembahkan puisinya untuk kita ya.
Langsung aja kalau begitu.
Kita buka line telepon selanjutnya.
Semoga gue menang.
Semoga gue menang.
Langsung loh ini ya.
Halo, dengan siapa?
Yasmin temennya Wulan kan ini?
Ngapain sih tuh?
Kamu udah siapin dong.
Puisi yang terbaik dari kamu.
Jangan mau kalah.
Sama yang lainnya.
Kasih dong puisi yang.
Beri ke kita itu.
Kira-kira temanya apa sih?
Tentang cinta yang bertepuk sebelah tangan.
Cinta bertepuk sebelah tangan.
Mau banget ya.
Aja Yasmin.
tentang cinta yang bertepuk sebelah tangan
Ku di sini, kau di sana.
Ku sendiri, kau bersamanya.
Ku tahu kau marah.
Kupecahkan gelas yang berdenting.
Kutampar dinding bergetar.
Kubanting kenangan yang terkoyak.
Kau tak sadar juga.
Buat kalian yang mau kasih puisinya.
Kalau gue panggil Wulan.
Terus yang keluar bokapnya.
Yang ada gue malah diusir.
Udah ada empat penelpon yang memberikan puisi mereka.
Yang keren-keren yang.
Tapi kita akan milih empat penelponnya itu.
Satu aja ya yang akan mendapatkan.
Juara di malam hari ini.
Hadiahnya itu adalah bertemu dengan.
Udah gak sabar nih ya, Axelover.
Kira-kira siapa ya yang akan mendapatkan?
Untuk makan malam.
Udah gak sabar ya, Meli.
Langsung aja kita bacakan ya.
1. Wuri!
Yeay!
Urip. Kamu berhak untuk mendapatkan hadiahnya, yaitu adalah bertemu dengan Gibran, penyiar favoritnya di Suara Hati.
Kok bukan puisi gue yang
Pokoknya untuk Uri siap-siap dikasih puisi sama Gibran ya.
Melting, melting deh itu ya.
Tapi kalau gitu, Axelover, kita juga harus pamit ya.
Dan sebagai penutup seperti biasanya.
Kita udah siapin lagu yang pasti ngena banget buat kalian.
Satu, dua, tiga. Check it.
Yes, gue menang.
Tenang, tenang, tenang.
Gak usah berlebihan, biasa aja.
Saat ketemu sama Roman.
Jangan lupa bikin dia cemburu.
Gue ganggu ya?
Ya jelas lah.
Gue lagi sibuk ngerjain PR.
Dan kayaknya gue gak ada waktu deh.
Wah, lo tenang aja.
Gue datang ke sini bukan mau ngomel-ngomel atau marah-marah.
Karena lo udah bantuin gue.
Dan berkat lo,
Hukuman gue dicabut sama Pak Umar.
Hukuman skorsing lo dicabut.
Sekali lagi gue bilang makasih ya.
Kok bisa sih?
Padahal Bella masih gak mau tadi.
Apa dia berubah pikiran?
Yaudah kalau gitu gue.
Langsung cabut ya, gue cuma mau nyampein itu aja.
Lo gak perlu takut lagi.
Udah gak punya waktu lagi buat ngerecokin hidup.
Apalagi besok gue mau ngedate.
Dan lebih jelas lagi.
Aduh, tadi gue.
Keterlaluan gak ya sama Roman?
Terus dia gak mau peduli lagi sama gue.
Gue nyesel deh udah ngejutakin Roman.
Banget sih lo.